Siapa sangka rumah di bawah tanah yang tertata apik ini dibangun oleh kakek Zainuddin.
Dengan peralatan seadanya seperti cangkul, linggis, bahkan palu kayu.
Ide menggali tanah dan membangun rumah muncul ketika Zainuddin sedang membuat sumur.
Setelah menjadi viral, kini ia berharap dapat menyelesaikan pekerjaan membangun rumah.
Hingga aman didatangi pengunjung.